Perintah Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo agar seluruh warga membuat KTP elektronik sebelum tanggal 30 September 2016.
Membuat permohonan pembuatan IKTP membludak. Sejumlah kantor pemerintah daerah kewalahan melayani permintaan yang meningkat tajam ini.
KTP elektronik yang digadang-gadang pemerintah akan merevolusi administrasi kependudukan Indonesia.
Yang dinilai lemah selama ini tengah jadi sorotan.
Menteri Dalam Negeri Tjahjo Kumolo menyatakan seluruh pemegang KTP harus sudah beralih ke KTP elektronik selambat-lambatnya 30 September mendatang.
Iktp ini diperlukan sebagai bank data kependudukan yang dapat diakses oleh perbankan, BPJS, dan lembaga pelayanan masyarakat lainnya.
Namun, imbauan pemerintah ini menimbulkan kekacauan administrasi di banyak daerah.
Di Surabaya, Jawa Timur, kurangnya peralatan memperlambat pengurusan.
iktp dan membuat warga mengantre.
Lamanya proses membuat iktp juga terjadi karena kelangkaan belangko, seperti yang terjadi di Serang, Banten.
Di sini, kelangkaan belangko iktp sudah terjadi sejak pertengahan Juli.
Kelangkaan belangko membuat pemohon KTP elektronik harus menunggu hingga satu bulan.
Selain meningkatkan atau memperdekat jarak pelayanan, baik ke kecamatan maupun ke kelurahan.
Atau langsung ke lingkungan masyarakat yang bersangkutan.
Kita ingin rekam, cetak.
Tidak rekam, nunggu 2 bulan, 3 bulan.
Akibat nggak ada belangko, nggak ada tinta, baru masyarakat diberikan.
Kekurangan persediaan belangko juga terjadi di ibu kota Jakarta.
Antara lain di Kelurahan Gandaria Utara, Jakarta Selatan.
Di sini, kelangkaan belangko iktp sudah terjadi sejak April lalu.
Sementara itu, antrean pemohon iktp yang cukup dramatis terjadi di Jombang.
Sekitar 70 orang terpaksa menginap di kantor Kecamatan Ngoro.
Hanya untuk mendapatkan KTP elektronik dan kartu keluarga.
Mereka menginap karena nomor antrean pembuatan KTP terbatas.
Seorang warga bahkan mengaku sudah hampir 2 bulan menunggu iktp dan kartu keluarganya.
Kebingungan ini kalau saya sendiri dialami sekitar sudah 2 bulan.
Mulai saya ngurus surat pindah dari kota asal.
Terus bahkan kemarin saya sempat mau perpanjang.
SIM juga akhirnya tidak bisa berhubung KTP sudah disita capil.
Seharusnya ya permintaan terutama ya harus setiap paling tidak setiap kecamatan.
Itu harus bisa menyelenggarakan penerbitan KK maupun KTP seharusnya.
Sebelumnya Presiden Joko Widodo mengkritik belum efektifnya fungsi iktp.
Baik untuk akurasi data kependudukan maupun sistem komputerisasi IKTP.
Presiden meminta informasi identifikasi kependudukan terintegrasi.
Dan bisa diakses.
Dan saya harapkan juga sistem data informasi identifikasi kependudukan juga harus sudah tunggal, terintegrasi.
Dan bisa dipakai untuk kebutuhan dan diakses secara online.
Dengan sistem yang terintegrasi tidak diperlukan lagi nantinya banyak kartu.
Saya kira memang satu itu semua cukup kalau dulu ini iktp ini benar.
Saya kira sebetulnya bisa dipakai untuk apa pun.
namun saya tidak tahu
Nampaknya, harapan Presiden Jokowi masih jauh dari kenyataan.
Karena hingga saat ini tercatat 22 juta penduduk Indonesia belum memiliki KTP elektronik.
Budi Adiputro, CNN Indonesia.